Yang mulia, kendati saat ini saya duduk di hadapan majelis hakim.
Yang Mulia selaku terdakwa. Tetapi saya tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Karena berkat dan anugerahnya lah.
Pada saat ini kita telah sampai di penghujung persidangan perkara.
Yang saya hadapi dengan kesehatan dan masih diberi kesempatan.
Menjalani hidup oleh Sang Pencipta.
Mengawali pembacaan pledoi ini atau pembelaan ini.
Pertama-tama saya ingin menyampaikan permohonan maaf.
Permohonan maaf saya yang tulus kepada majelis hakim yang mulia.
Apabila selama proses persidangan ini terdapat tutur kata, sikap,
Dan perilaku saya yang tidak berkenan.
Kepada jaksa penuntut umum atau JPU KPK.
Apabila terdapat kata-kata dengan kalimat saya yang tidak mengenakkan.
Dan tidak sesuai harapan JPU.
Demikian juga kalau selama ini ada sikap yang terasa kurang tepat.
Selama kita berinteraksi dalam persidangan.
Terlebih lagi apabila sepanjang proses penyidikan maupun proses persidangan.
Sikap saya dianggap tidak kooperatif.